ah enak kan ngurek
Sama-sama sayang. Maafin mama ya, mama baru nepatin janjinya sekarang.
Oh, mau sering-sering, insya Allah ya sayangnya.
Iya, nanti. Asik. Peluk dulu.
Aduh, anak mama ini.
Jangan lupa tersenyum ya, Ma.
Catherine, sayang bentar ya.
Aku angkat video call adik aku dulu ya.
Aku ditinggalin kan, kalian tidurin berdua doang.
Kakak minta kamu jangan cemburu atau mungkin.
Kakak janji sama kamu nanti next time kita dinner berdua.
Sekarang tolong kameranya kakak arahin ke Kak Michi.
Kamu jangan marah ya.
Iya udah, arahin aja dulu.
Kenapa sih bawel banget, Kak?
Kak Angga.
Ngelamar Kak Michi.
Jadi istrinya.
Makasih ya, Catherine.
Aku bahagia banget.
Elsa udah lama gak pernah nginep di sini.
Mama kangen sekali sama kamu, Nak.
Aku mau beresin kamarnya Elsa, Pa.
Nanti kalau Elsa.
Dia pasti akan tidur di sini. Pasti.
Dia seneng kalau ngeliat kamarnya rapi.
Aku mau masuk masukin.
Semua bajunya ke lemari.
Tapi ini udah malem, Ma.
Besok pagi aja ya.
Aku mau sekarang.
Padahal Elsa kan lama sekali nggak pulang ke kamar ini, Ma.
Melihat kamu seperti ini.
Bikin aku benar-benar hancur, Ma.
Aku sedih sekali ngeliat kamu begini.
Aku bantu.
aku bantu perhiasin
Makasih ya, Pak.
Elsa tetap anak kita.
Ketika dia keluar.
Ke mana lagi kalau bukan ke sini?
Orang tuanya.
Aku mau dia.
Kembali ke rumah.
Akan jadi kekuatannya Elsa.
Agar Elsa nanti berubah.
Menjadi pribadi yang lebih baik.
Orang yang lebih baik.
Supaya dia bisa kuat.
Menjalani semua ini.
Karena dia tahu.
Ada kita yang nungguin dia di sini.
Sama seperti waktu Andin dulu.
Eh,
Aku cuma.
Bantu Jennifer aja.
Mama itu sudah bahagia.
Mbak Jen tuh orangnya baik.
Apalagi Pak Nikolas itu udah respect banget sama kamu.
Tapi kenyataannya semua ini bohong.
Kamu sadar nggak, Ren?
Mama ini udah tua.
Mama pengen sekali ngeliat kamu tuh nikah.
Dan Mama akan nimang cucu.
Tapi kenyataannya kayak gini.
Apa sebenarnya kamu itu nggak mau ya ada mama di samping kamu?
Kok ngomongnya gitu sih?
Jangan gitu dong, Ma.
Dengerin aku, Ma.
Akan cari pasangan hidup yang serius, Ma.
Bukan dengan cara.
Kayak aku sama Jennifer kemarin, Ma.
Mama gak mau kan?
Aku maksain nikah sama Jennifer.
Rumah tangga aku gak mulus sama Jennifer.
Aku nikah dan bahagia.
Mama udah kasih kamu waktu banyak, Ren.
Mau sampai kapan?
Malah kamu sendiri yang main-main terus.
Mama tuh pengennya kamu serius.
Kamu jangan terlalu sibuk kerja terus.
Pasti ada perempuan di dalam hidup kamu.
Dan satu lagi Mama minta sama kamu, Ren.
Kamu harus selesaikan urusan kamu sama Mbak Jen dan Pak Nikolas.
Jangan sampai kamu itu nanti dianggap kamu itu main-main.
Mempermainkan Pak Nikolas.
Pak Nikolas itu udah siapkan semuanya, Ren.
Bahkan itu dia cetak undangan aja udah siap semuanya.
Bakal selesain semuanya.
Betul ya, Ren?
Udah nggak ada lagi kan, Ma?
Kasian kamu. Aku juga sangat.
Ya Allah, kuatkan istri hamba menghadapi semua ini ya Allah.
Dia pasti sedih dan kesepian banget di penjara. Selamat pagi, Pak Riki. Gimana keadaan hari
Lukanya masih terasa sakit? Lumayan. Oke, baik kalau begitu saya periksa dulu ya, Pak. Baik, tarik napasnya, Pak. Bagus. Coba saya cek lukanya, Pak, sebelah sini. Bagus. Gimana keadaan Pak Riki, Dok? Lukanya Pak Riki sudah mulai mengering dan kondisinya juga sudah mulai stabil.
Dan Pak Riki sudah bisa menjalani pemeriksaan.
Baik kalau seperti itu.
Karena kondisinya Pak Riki sudah membaik, hari ini kami akan bawa Pak Riki ke Praja 5.
Benar, Pak. Kita akan lanjutkan penyelidikan di kantor polisi.
Baguslah, gue akhirnya dibawa ke Praja 5. Gue bisa lihat Elsa dan tahu kondisi Elsa seperti apa.
Baik, karena kondisinya Pak Riki masih belum bisa jalan akibat luka tembakan, jadi saya akan bantu menggunakan kursi roda.
Suster, tolong ambilkan kursi rodanya.
Selamat pagi Pak Iman, Pak Yudi.
Ini Ricky mau dibawa ke mana ya, Pak?
Kami akan bawa Pak Riki ke Polsek Praja 5.
Ya Allah, Ricky sudah mau ditahan. Gue harus kabarin Om Martin. Saya ikut ya, Pak.
Halo Om. Hari ini Ricky dibawa ke kantor polisi, Om.
Hari ini? Memangnya kondisi Ricky sudah membaik?
Iya Om, ini aku mau ikutin mereka. Ricky pakai kursi roda Om.
Kelihatannya kondisi Ricky udah lebih baik.
meskipun memang benar benar tidak baik
Benar belum sembuh, Om.
Ya sudah, nanti Om sama pengacara nyusul ke kantor polisi.
Enak anggurnya?
Sama-sama sayang. Maafin mama ya, mama baru nepatin janjinya sekarang.
Oh, mau sering-sering. Insya Allah ya sayangnya. Ya Mas ya.
Nah, berhubung ini udah rapi, sebelum dimakan gimana kalau
Kita foto ya.
Satu, 1, 2, 3.
Lagi. 1, 2, 3.
Papa nggak dipeluk.
Pak Bos, geser sedikit, Pak Bos.
Satu, dua, tiga.
Cus, foto-foto dong sama kita.
Kamu yang pegangin.
Satu, dua, tiga.
Yang benar, Mas, jangan kepotong mukanya dong.
Muka saya jangan setengah.
Gimana kalau Encus fotoin Rena di sana? Yuk. Bagus.
Ayo.
Yuk kita foto sana yuk.
Aduh, cantik banget.
Udah manis ya.
Aku senang banget ya, Mas.
Ngeliat Rena akhirnya dapat kebahagiaan dan keadilan.
Dia ngadepin cobaan yang begitu berat.
Dijauhin sama orang tuanya karena tantenya.
Semoga nanti.

Saya tidak akan menyerah.
Waktu yang nanti akan membuktikan.
Saya bersumpah tidak akan pernah biarkan Nino mengganggu kebahagiaan Andin dan Reina.
Tidak ada satupun orang yang bisa pisahkan Reina dari kamu, Nin.
Saya tidak akan memberitahukan dulu ke Andin soal Nino.
Yang tadi ketemu saya.
Saya tidak mau mengacaukan kebahagiaan Andin saat ini.
Jadi.
Kamu sudah ketemu orang yang bisa tes DNA lewat jalur belakang?
Ada petugas lab nakal yang mau ngerjain itu.
Tapi bayarannya nggak murah karena dia ngerjainnya dengan risiko tinggi.
Kalau soal biaya nggak usah dibahas.
Pasti saya bayar berapapun.
Kalau Pak Nino bawa sampelnya hari ini.
Kita bisa ketemu dengan petugas labnya sekarang. Ya udah kalau gitu.
Atur waktu dan tempatnya di mana.
Semua resiko saya yang tanggung.
Dan satu lagi Mama minta.
Sama kamu, Ren.
Kamu harus selesaikan urusan kamu.
Sama Mbak Jen dan Pak Nikolas.
Saya harus selesaikan masalah ini.
Masalah ini makin berlarut-larut nantinya.
Saya telepon kamu karena.
Kita udah kelamaan.
Ngebiarin kebohongan ini, Jen.
Dan saya mau.
Hari ini kita selesaikan semuanya.
Tapi gimana caranya?
Dan kecewa banget sama saya.
Ya, tapi mau gimana lagi?
Saya nggak mau terus-terusan bohong, Jen.
Kita harus jujur sama papa kamu.
Semakin cepat semakin baik, Jen.
Dan kalau perlu.
Hari ini juga kita harus selesaikan semuanya.
Saya yang mengawali ini semua.
Dan saya juga yang ingin mengakhiri.
Jadi saya akan tanggung jawab atas masalah ini.
Dan saya cemas banget.
Pokoknya apa pun risikonya.
Hidup saya tenang.
Jadi kamu rencananya mau bicara sama papa saya hari ini?
Saya tahu papa saya akan kecewa.
Sama seperti mama kamu.
Kita hadapi bareng-bareng ya.
tadi kamu tuh
Dan per hari ini Ricky ditahan, Dan. Gimana dengan luka tembaknya? Apa sudah sembuh?
Apakah Ricky akan dihukum berat karena membantu Elsa kabur? Mas Riki, tolong komentarnya, Mas.
Lakukan pemeriksaan. Dan nanti kami akan menggelar konferensi pers tersendiri mengenai status Pak Riki.
Sudah ya. Ya Allah, Rick, Rick. Lo bener-bener mempertaruhkan hidup dan karir lo demi Elsa.
Bu Elsa, Bu Elsa kondisinya udah baikan ya sekarang. Saya kasih surat rujukannya buat
Bu Elsa. Bu Elsa akan dibawa ke klinik kandungan terdekat untuk cek USG. Suratnya.
Sama-sama, Bu Elsa. Kalau gitu saya permisi dulu ya. Hati-hati.
Bu, saya ke situ sebentar ya.
Makasih ya sebelumnya.
Makasih udah nolongin gue.
Tapi sekarang lo gak bisa jalan, Rick.
Kau sehat kan?
Lo baik-baik aja kan, Sa?
Yang gak baik-baik aja itu lo sekarang, Ri.
Sebentar lagi bisa jalan.
Al.
lo harus bebas
lo harus bebas
Elsa.
Setelah itu lo harus tinggalin Nino.
Hidup bahagia.
Sekarang mana dia, Sa?
Ibu Parti, tolong bawa Bu Elsa kembali ke sel.
Tangan gue. Elsa.
Lo harus lihat, Sa.
Lo harus lihat siapa yang bener-bener peduli sama lo, Sa.
Pak, tolong bantuin, Pak.
hormat keras selesai